Ayang Kiki, bulan sabit di tanggal tua, gelap-gelapan pakainya lilin. Hati sakit tiada terkira melihat.
Kau bersama yang lain. Dih, siapa juga yang punya niatan buat nyakitin situ?
Yaudah dah, yaudah. Uya mah paham Ayang Kiki. Kalau emang Pak Randy itu jodohnya Ayang Kiki.
Duh, ini mobil depan kenapa sih? Kok nutupin jalan nyetirnya?
Luka kecil aja, Pak.
Pak, lain kali kalau mau nyalip.
Lihatlah dulu, Pak.
Kalau tadi Bapak ketabrak gimana?
Ya Pak, maaf Pak.
Tadi saya buru-buru, Pak.
Maaf, Pak, ya.
Semoga saya masih bisa kejar dia.
Udah, semuanya udah siap.
Ini udah bedak.
Udah siap nih.
Udah cantik nih.
Wanginya juga ke mana-mana.
Udah kayak kuburan baru.
Dia wangi banget.
Kan mau ketemu sama Mas Randy.
Terus mau buka puasa sama calon mertua.
Jadi kan harus prepare.
Sampai jempol sikil.
Coba dilihat udah cantik belum aku?
Aduh, ya ampun.
Lu udah cakep banget ya dari atas sampai bawah.
Ke atas lagi, ke bawah lagi.
Semuanya dilancarin ya.
Pokoknya gue doain yang terbaik buat lo.
Kagak enak kan?
Katanya calon mertua.
Gue kasih tau lo ya, Ki.
Menjadi diri sendiri itu jauh lebih baik.
Jadi lo gak punya tekanan.
Gak punya pikiran.
Iya, Mbak, siap.
Pokoknya Kiki mau jujur sejujur-jujurnya sama mereka berdua.
Mudah-mudahan lancar ya.
Udah jangan geter dong.
Gak boleh gugup.
Jangan sampai gemeteran.
Bibir lu juga jangan gemeter-gemeter.
Badan lu juga nggak boleh yang ke sana kemari ke sana kemari.
Jangan gugup sekali lagi.
Ya Mbak Mirna kayak gini malah bikin aku gugup.
Bisa nggak udah diem aja gitu loh.
Didoain yang benar.
Lancar ya, Dem.
Bismillahirrahmanirrahim.
Semoga Tante Mayang gak marah sama Kiki.
Siap-siap ya.
Sebentar lagi aku sampai.
Daerah sini mana ya tempat tambal ban?
Deket deket sini ada tempat tambal ban nggak?
Lurus aja, Mas, ke bawah.
Ayang Kiki, bulan sabit di tanggal tua, gelap-gelapan pakainya lilin. Hati sakit tiada terkira melihat engkau bersama yang lain.
Dih, siapa juga yang punya niatan buat nyakitin situ?
Yaudah dah, yaudah.
Tapi jangan lupa doain Uya juga yang Kiki supaya cepat dapat jodoh.
Udah, nggak usah dimelas-melasin gitu deh.
Udah pasti nanti kamu tahu.
Wis ya, gak usah kebanyakan ngomong, udah kayak mau perpisahan aja deh ya.
Sekarang bukain gerbang. Aku udah mau berangkat nih ke tempat Mas Randy. Cepetan, Uya.
Tapi kalau hari ini Kiki jujur siapa Kiki sebenarnya ke Tante Mayang.
Justru Kiki ngerasa ini bakal jadi terakhir kalinya pertemuan Kiki sama Tante Mayang dan Mas Randy.
Kiki bakal jujur sejujur-jujurnya ke mamanya Mas Randy.
Kiki gak mau bahagia di atas kebohongan kayak gini.
Hidup Kiki gak tenang.
Kok bengkelnya tutup?
Di mana lagi ada bengkel buat tambal ban?
Ini kalau diterusin lama-lama bisa kena velgnya nih.
Mas, maaf, daerah sini selain bengkel ini ada bengkel lain buat tambal ban nggak?
Ada di depan. Kira-kira paling ada 500 meter mah. 500.
Pak, maaf Pak, bisa tambal bannya?
Ban kanan belakang ya, Pak.
Yaudah, kalau gitu gue duluan ya.
Mana sih? Katanya udah deket, kok belum nyampe?